Informasi berikutnya, jumlah anak-anak penderita COVID-19 di tanah air lebih rendah daripada rata-rata 100 negara di dunia.
Meski begitu, tingkat kematian anak-anak berusia di bawah 18 tahun di atas rata-rata 11 negara berpendapatan rendah.
Kepala Kesehatan UNICEF Indonesia, Somya Kandandel, menyatakan jumlah pasien COVID-19 anak-anak berusia di bawah 18 tahun di Indonesia mencapai 12,5%.
Angka ini sedikit lebih rendah dibandingkan rata-rata 100 negara yang mencapai 13%.
Meski begitu, jumlah anak-anak yang meninggal akibat COVID-19 di Indonesia mencapai 1,2%.
Merupakan angka di atas rata-rata 19 negara berpendapatan menengah ke atas dan rata-rata 11 negara berpendapatan rendah yang masing-masing 0,5% serta 1,1%.
Hal ini mengundang perhatian dari UNICEF Indonesia karena angka kematian anak lebih tinggi ketimbang rata-rata dunia.